Guru, apa yang terjadi padanya, Guru?
Tenang saja. Tidak usah dicemaskan. Dia akan baik-baik saja.
Aku telah berprasangka buruk terhadapmu.
Maafkan aku, Gusti Prabu.
Gusti Prabu, untuk menebus kesalahanku, aku akan mengabdi kepadamu dan Pajajaran.
Izinkan aku, Gusti Prabu.
Terima kasih Kisanak.
Aku izinkan kau untuk mengabdi kepada Pajajaran dan juga kepadaku.
Gusti Prabu.
Di sini kau rupanya.
Kami mau kembali menyerangmu.
Tapi rupanya kalian sendiri yang datang ke sini untuk cari mati.

Cepat kita cari siluman.
Berikanlah hamba ketenangan hati.

Kurang ajar. Dia melarikan.

Aku telah menuduh.
Siliwangi yang membunuh ibu.
Tuduhanku salah, Ibu.
Bukan Siliwangi yang membunuh ibu.
Tapi perampok yang menyamar menjadi prajurit Pajajaran, Bu.
Di depan pusara ibu.
Aku akan berbakti kepada Pajajaran.
Boleh ya, Bu?
Untuk membantu Pajajaran.
pada saat itu
Guru, apa yang terjadi padanya, Guru?
Tidak usah dicemaskan.
Dia akan baik-baik saja.
Ramuannya sedang bereaksi.
Kamu berada di padepokan Guru Astagina.
Terima kasih banyak, kakek guru.

Bagaimana keadaan di Pajajaran?
Kita harus segera kembali ke sana, Nyai.
Kau belum saatnya untuk pergi ke sana.
Aku akan menurunkan ilmu terlebih dahulu untuk kamu. Aku akan menurunkan Pupul Bayu dan Balung Wesi.